Pas banget nih dimakan kalau lagi musim hujan.
Bendungan Hilir salah satu kawasan terkenal di pusat kota Jakarta.
Letaknya yang strategis berdampingan dengan dua jalan protokol ibu kota.
yaitu Jalan Gatot Subroto dan Jenderal Sudirman.
Serta Jembatan Semanggi.
Benhil menjadi ramai karena berada di tengah area perkantoran.
Pusat perdagangan, dan area pemukiman warga.
Sejalan dengan kondisi tersebut, berjejal tempat kuliner ada di Benhil.
Mulai dari yang tradisional, legendaris, hingga kekinian.
Kulineran di Benhil juga erat kaitannya dengan momen bulan Ramadan.
Siang ini saya mengunjungi rumah makan Soto Mie Saroja.
Yang berada di Jalan Tondano, Bendungan Hilir.
Buka mulai jam 7 pagi, soto mie khas Jakarta ini bisa jadi pilihan.
Sebagai santapan makanan berkuah.
Soto mie diracik dengan potongan kol, bihun, mie kuning, tomat, kentang.
Isian ini kemudian diguyur dengan gurihnya kuah kaldu bening.
Berbumbu bawang putih dan lada.
Wow, ini soto mie kalau buat saya ini rasanya enak.
Ini beneran enak.
Yang pertama karena porsinya banyak.
Yang kedua, daging sapinya itu nggak alot.
Jadi pas dimakan tuh enak rasanya.
Dikunyahnya juga gampang.
Dan yang ketiga bumbunya, rasa kaldu, gurih.
Plus aromanya wangi.
Pas banget nih dimakan kalau lagi musim hujan.
Pada saat hari kerja, kedai makan Sotomi Saroja.
Jadi langganan karyawan kantoran.
Terutama pada jam makan siang.
Pada saat liburan, tempat makan yang buka tahun 1970 ini.
Juga nyaris tidak pernah sepi pengunjung.
Dikenal karena kualitas rasanya yang istimewa.
Dalam sehari, sekitar 100 mangkok soto mie Bendungan Hilir ini terjual.
Saya justru tahu Soto Mie Saroja ini.
Waktu saya ada pengajian di rumah teman saya.
Lalu disajikan salah satu menunya itu soto mie.
Kita icipin, enak banget deh.
Terus dagingnya juga banyak.
Tempat makan selanjutnya yang saya datangi adalah Gudeg Pejompongan.
Rumah makan ini terkenal karena memiliki menu gudeg basah.
Langsung pilih menu makanan dari etalase.
Saya mencoba nasi gudeg komplit yang berisi ayam opor,
Gudeg nangka muda.
Kalau ini rasa gudegnya kalau saya bilang nggak terlalu manis.
Jadi ada rasa gurih-gurihnya sedikit.
Nah, buat Anda nih pasti yang nggak suka rasa manis banget,
Dan suka gudeg.
Pas banget datang ke Benhil.
Rasa manisnya yang tidak begitu kuat.
Dicampur dengan gurih dari lauk pauk lainnya.
Menjadi sajian lengkap dalam satu piring.
Dari sekian banyak tempat makan yang tradisional dan legendaris,
Benhil juga jadi favorit penggemar masakan Minang.
Salah satunya di rumah makan Bopet Mini.
Di Jalan Raya Bendungan Hilir.
berdiri pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Rumah makan khas Urang Awak ini tidak pernah sepi pengunjung.
Mulai waktu sarapan hingga makan malam.
Beragam lauk pauk berat yang disajikan prasmanan.
Hingga makanan ringan khas Sumatera Barat.
Lengkap dijual di sini.
Salah satunya adalah bubur kampiun.
Sepiring bubur kampiun berisi candil,
Bubur sumsum, ketan putih.
Srikaya, dan santan.
Ini bubur kampiunnya enak.
Rasanya manis, tapi nggak terlalu manis.
Karena ada rasa gurih-gurih dari santannya.
Nah, kalau tradisinya orang Minangkabau.
Atau Sumatera Barat itu biasa mengkonsumsi ini pada saat
Habis buka puasa bulan Ramadan.
Biasanya kalau kampiun itu kebanyakan memang orang sarapan.
Dessertnya bubur kampiun gitu.
Cocok dikonsumsi setelah menyantap makanan berat.
Atau jika ingin makan bubur kampiun saja pun,
Cukup membuat perut terisi penuh.
Indrayani Laksmi, Iman Firmansyah, Jakarta.